Satu warga yang tengah berburu tabung oksigen di Pasar Pramuka, Jakarta Timur.
Selain ingin membeli tabung oksigen baru, Rani juga ingin mengisi ulang tabung oksigen.
Rani mengaku ia membutuhkan tabung oksigen tambahan untuk merawat saudara.
Yang terpapar COVID-19 dan kini sedang menjalani isolasi mandiri.
Rani mengungkapkan ia mengalami kesulitan mencari tabung oksigen di Pasar Pramuka.
Soalnya buat ada saudara juga yang lagi isoman kan.
Gejalanya masih ringan sih, tapi ya perlu tabung oksigen kan buat jaga-jaga.
Jadi mau isi ulang sama beli baru juga.
Kalau ke rumah sakit?
Kalau ke rumah sakit biasanya sih kalau masih ringan ditolak sih.
Jadi di rumah aja gitu, lagi juga baru ya masih gejalanya umum-umum gitu loh.
Ini udah nyari tabung oksigen udah ke mana aja? Dapat nggak?
Belum, ini baru banget dapet.
Tadi pokoknya nari di area yang Pramuka sini.
Yoyon, Ketua Harian Himpunan Pedagang Farmasi Pasar Pramuka menyatakan,
Permintaan sepekan terakhir mencapai ratusan tabung dari sebelumnya 30-40 unit di hari biasa.
Peningkatan permintaan tabung oksigen yang tinggi tidak diimbangi dengan kesiapan distributor.
Sehingga stok tabung oksigen di Pasar Pramuka mulai langka.
Kisaran harga tabung oksigen ukuran 1 kubik senilai Rp700.000 sampai 1,2 juta rupiah.
Ketersediaannya tabung oksigen agak menurun sekarang ya, agak sedikit langka.
Karena permintaan masyarakat yang tiba-tiba.
Sementara pihak distributor belum siap untuk menyediakannya.
Biasanya sekitar 30-40 unit.
Karena dalam seminggu terakhir.
Ini bisa ratusan permintaannya.
Tak hanya tabung oksigen saja yang mulai langka di Pasar Pramuka.
Isi ulang tabung oksigen juga mulai diserbu konsumen.
Ketersediaan isi ulang tabung oksigen masih mencukupi permintaan.
10%, 20%. Biasanya dulu sebelum ada peningkatan sehari bisa yang isi ulang berapa banyak? Ada yang 10 sampai.
20.
kalau sekarang bisa tiga puluh empat puluh orang

Harga sama aja.
Tidak ada kita naikin masalah harga.
Berapa tuh, Bang?
Ya, yang 1 kubik.
Pedagang farmasi Pasar Pramuka berharap.
Pemerintah turun tangan menegur distributor.
Agar segera mengirimkan tabung oksigen sesuai permintaan pasar.
Arief Kurniawan, Dwi Prasetyo, Jakarta.